Gimana sehari-hari kalau nggak jualan mau makan apa gitu. Gimana caranya apa?
Suruh minta-minta terus kan nggak mau. Suara ini jadi tanda kakek Ngadiran tengah memanggil pelanggan.
Berharap siapa pun yang mendengar gentingan ini akan mampir membeli segelas ataupun dua gelas.
Dagangannya. Berdagang es cendol sejak tahun 2010, pria asal Yogyakarta ini tak pernah berhenti.
Melangkahkan kaki berkeliling kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan sejak pagi hingga sore. Mulai
Mampang Prapatan, Senopati, hingga terkadang Gatot Subroto. Setiap pagi pukul 9, tubuh rentannya sudah
Terlihat mendorong gerobak usang. Langkahnya tertatih, melintasi jalan raya yang jarang sekali.
Sepi kendaraan. Memang berbahaya. Meski demikian, ini tak mengapa, sebab tak ada lagi yang mampu.
Ia lakukan demi dapat bertahan hidup di ibu kota di usianya yang sudah memasuki angka 82 tahun.
Kalau dulu udah pernah keserempet itu kan numpak motor. Orangnya numpak motor. Saya kan.
Berhenti di situ jatuh semuanya. Itu di Mangga Besar juga situ di Gatot Subroto dekat Jamsostek.
Gitu. Saya baru jalan begitu, itu ada disangkut motor gitu. Sampai semuanya pecah diganti, cuma diganti.
Berjalan perlahan menjadi kunci. Sesekali istirahat untuk mengumpulkan kembali tenaga yang.
Tersisa. Tak mengapa lama, asalkan sampai di titik keramaian dengan harapan lebih banyak orang yang
Akan melepas dahaga dari dagangannya. Namun terkadang kenyataan tak selalu sesuai ekspektasi.
Dulu tuh ya alhamdulillah jam 3 udah pulang, bawaannya ya ada dua toples segini, tapi sekarang bawa.
Dua toples segini aja belum tentu habis, Bu. Kalau
Bersih itu kadang ya nggak tentu sih. Kadang-kadang yang dapat 150, kadang-kadang ya dapat 200, nggak tentu.
Penghasilan per hari itu masih harus dipotong modal sebesar Rp80.000. Ia juga harus
Menyisihkan Rp30.000 untuk membayar kontrakan sebesar Rp800.000 per bulan.
Terkadang uangnya hanya tersisa
Rupiah untuk biaya makan harian dan.
Tabungan guna dana darurat. Mbah Ngadiran tak terdaftar dalam program jaminan kesehatan.
Apa pun. Tanggungan-tanggungan itulah yang jadi semangat Simbah untuk terus bekerja.
dengan gemetar serta tubuh yang renta kalau dua puluh tiga kerja baginya asalkan halal dan tidak meminta
Cuaca yang kurang mendukung jadi tantangan bagi Mbah Ngadiran.
Ia terkadang terpaksa libur berjualan.
Biaya modal pun terpakai untuk kebutuhan hidup hari itu.
Gimana sehari-hari kalau nggak jualan mau makan apa?
Gimana caranya, apa suruh minta-minta terus kan nggak mau.
Berbagai pekerjaan pernah ia lakukan saat masih muda.
Kuli bangunan, tukang kebun, supir pribadi, hingga asisten rumah tangga pernah ia jajal.
Kini di usia tuanya hanya berjualan cendol yang mampu ia lakukan.
Beruntung di kota besar ini masih banyak orang yang baik hati memberikan rezeki.
Membeli cendol dengan harga lebih, memberikannya makanan dan sembako.
Atau memberi uang.
Itulah yang meringankan Ngadiran mencukupi kebutuhan hidup hariannya.
Seusia bapak ini sih kasihan sebenarnya udah tua.
Harusnya banyakkan istirahat di rumah, biar anaknya bekerja.
Namun pahit juga ia rasakan selama puluhan tahun mengadu nasib di Jakarta.
Hasil jerih payahnya kerap kali dicurangi, ditipu berkali-kali oleh orang-orang tak punya nurani.
Satu-satunya yang bisa dilakukan karena ia percaya Tuhan sudah mengatur rejeki.
Oh, sering, Bu, saya.
Dulu zaman ini ya udah jualan cendol begini kan di pos PDI situ.
Cuma 2 juta saya sudah pernah. Pertama kali diinjak kakinya.
Saya wangsalan aja dulu tuh.
Di sisa hidupnya ini, Ngadiran tak punya siapa-siapa lagi selain istri yang setia menemaninya sejak tahun 19.
Ketiga anaknya telah meninggal dunia di usia muda.
Sehingga dirinya lah satu-satunya harapan untuk bisa bertahan hidup di ibu kota meski tubuhnya sudah renta.
Di kontrakan sederhana di kawasan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan inilah,
Ngadiran dan teman hidupnya tinggal.
Sang istri bertugas membuat cendol usai azan subuh berkumandang.
Jari-jarinya secara perlahan membuat adonan cendol yang diharapkan menjadi rupiah untuk menyambung hidup.
Sang istri yang terpaut usia 5 tahun lebih tua ini dulunya membantu Ngadiran menjadi buruh cuci.
Kini tenaga tak ada lagi.
Sehingga hanya dengan cara inilah ia mendukung sang suami.
Kerinduan terhadap buah hati dan sanak saudara kerap ia rasakan di bilik sederhana yang telah ia tempati 4 tahun belakangan.
Di sisa hidupnya ini, Ngadiran berkeinginan pulang kampung.
Menikmati hari tua di rumah pemberian mendiang ayahnya dengan bertani.
Di Jakarta itu tidur, tidur bayar ya. Kalau saya bergas waras, kalau enggak, kalau sakit gimana?
Nanti yang ngurusin siapa?
Keinginan sederhana itu belum juga terwujud hingga kini.
Karena tak cukup dana untuk kembali ke tempat ia dibesarkan.
Harapannya ialah kesehatan tubuh agar dapat terus bekerja.
Mewujudkan cita-cita terakhirnya itu. Putih Van Fudi.